Dan tersambung melalui sambungan telepon dengan Ridwan Habib, pengamat teroris dari Universitas Indonesia.
Pak Ridwan, selamat malam.
Selamat malam, Pak.
Pak Ridwan, kita sudah melihat vonisnya dari mulai tuntutan jaksa sampai dengan vonis hakim.
Abdurrahman atau Aman Abdurrahman divonis hukuman mati.
Catatan Anda seperti apa, Pak Ridwan?
Ya, saya kira ada dua. Yang pertama adalah harus juga diwaspadai.
Terutama dari pihak kepolisian, upaya upaya pengamanan harus dilakukan.
Dalam kaitan kemungkinan-kemungkinan jika ada simpatisan-simpatisan dari jejaring Aman Abdurrahman.
Tidak puas dengan vonis itu dan melakukan aksi retaliasi.
Tentu ini harus diwaspadai dan saya kira polisi, Densus dan aparat keamanan yang lain sudah melakukan antisipasinya.
Nah, yang kedua adalah harus diingat bahwa setelah.
Vonis itu proses menuju eksekusi itu tidak serta merta, tidak instan.
Bahkan dalam beberapa kasus bisa 1, 2, bahkan 3 tahun setelah vonis.
Nah, saya kira harus juga dievaluasi sistem pemenjaraan ketika aman menunggu eksekusi mati.
Karena saat itu masih memungkinkan oleh dilakukan koordinasi koordinasi oleh Aman Abdurrahman.
Dari dalam penjara. Saya kira walaupun sudah divonis mati karena eksekusinya tidak serta-merta.
Vonisnya hari ini, kemudian eksekusinya kan tidak serta merta besok.
Pasti ada proses hukum dan seterusnya yang masih harus menunggu proses inkrah.
Itu bisa 1, 2, bahkan 3 tahun.
Maka proses menunggu eksekusi itu juga harus dilakukan.
Pengawasan khusus terhadap aman.
Tapi Pak Ridwan, keputusan hakim ini Anda melihatnya seperti apa?
Apakah sudah tepat?
Atau seperti apa, Pak Ridwan?
Ya, saya kira hakim tentu punya pertimbangan pertimbangan khusus ya.
Dan tentu ini ranahnya di pengadilan.
Tetapi dari sisi bukti bukti yang diajukan jaksa, kemudian ideologi ideologi yang memang aman.
Sebenarnya yang dilakukan Aman itu adalah upaya mengubah pemikiran orang secara global.
Jadi kita tidak bisa melihat langsung.
Kalimat atau surat atau ucapan dari awan yang memerintahkan sebuah aksi terorisme dilakukan.
Belum dibuktikan di dunia.
Bahwa kemudian akan misalnya menyampaikan bahwa Indonesia itu tersebut.
Korupsi boleh diperangi, polisi diserang, itu iya.
Tapi bahwa perintah langsung untuk melakukan serangan.
Misalnya serang Thamrin, serang Sarinah, kan belum bisa dibuktikan sebenarnya.
Tetapi apa pun itu sudah diberikan vonis oleh.
Oleh hakim dan tentu ya harus dihormati.
Kalau kemudian pihak terdakwa mengajukan banding ya tentu prosesnya saya kira juga kita tunggu.
Tapi tadi publik kita semua melihat ketika gestur aman yang menerima vonis atau mendengarkan vonis dari hakim.
Langsung bangun dari kursi dan sujud begitu.
Ini bisa dibilang apakah memang ini yang diinginkan atau justru ini menjadi sinyal untuk para jajarannya atau komunitasnya?
Memang dari sisi.
Leverage atau derajat kepemimpinan Aman dengan vonis mati ini dia langsung naik ya, derajatnya langsung naik.
Di mata jaringannya dia menjadi langsung berwibawa, langsung lebih dihormati.
Langsung lebih disegani karena kemudian setara dengan misalnya Amrozi atau Imam Samudra yang dieksekusi dalam kasus bom Bali.
Padahal Aman Abdurrahman sendiri kan sebenarnya belum pernah melakukan jihad di negara Afghanistan atau misalnya Suriah.
Atau.
Filipina Selatan belum pernah sama sekali.
Jadi dia hanya lebih banyak menulis dan bicara.
Tapi vonis mati ini maka level derajat keanggotaannya langsung naik drastis.
Tentu ini dia syukuri karena memang kita kelompok seperti ini adalah memang mati ya, mati syahid menurut mereka.
Oke, kemudian yang jadi kekhawatiran begitu, sudah ada sinyal dari Aman bahwa ia mensyukuri dengan vonis ini.
Apa yang kemudian atau
Apa yang akan terjadi?
Apakah akan ada balasan atau pergerakan dari jaringan Aman Abdurrahman atau JAD ini?
Apakah mungkin menjadi lebih masif begitu?
Ya, tadi yang saya sampaikan pertama kali tadi, ada kemungkinan-kemungkinan antisipasi yang harus dilakukan.
Ada upaya retaliasi atau dendam, terutama dari simpatisan-simpatisan baru ya.
Simpatisan-simpatisan baru Aman Abdurrahman yang jumlahnya kita tidak bisa tahu pasti karena hari ini orang bisa belajar itu dari internet.
Orang bisa belajar dari media sosial.
Dan lokasinya juga tidak bisa kita identifikasi secara pasti.
Saya kira kantor-kantor pengadilan harus segera dipercepat pengamanannya.
Hakim-hakim yang terutama yang terlibat dalam sidang itu juga harus dikawal.
Karena saja kemudian mereka mentarget pengadilan atau hakim sebagai bukti marahan atau balas dendam mereka atas vonis itu.
Ya, ya, isu-isu tersebut yang harus diantisipasi.
Tapi mengingat kita belum tahu eksekusinya kapan, ini kan ada kemungkinan berarti pergantian kepemimpinan.
Di JAD pasca vonis Aman, pasca nanti Aman dieksekusi mati.
Apa yang selanjutnya atau regenerasi apa yang akan terjadi di jaringan JAD ini?
Kalau JAD sendiri kan sebenarnya mereka punya 12 orang yang sekarang sebenarnya semua sudah ditangkap.
Yaitu amir-amir JAD provinsi ya, baik mulai dari Aceh sampai Papua.
Mereka punya pimpinan JAD wilayah provinsi-provinsi.
Misalnya Zainul Arifin, Lamongan, Abu Bakar dari Papua, dan seterusnya.
Itu sudah ditangkap.
Dan mereka sekarang berada di dalam penjara.
Dan mungkin saja salah satu 12 orang itu yang akan menggantikan Aman Abdurrahman ketika eksekusi dilakukan.
Belum tahu siapa yang akan mereka siapkan sebagai pengganti.
Oke, baik Pak Ridwan Habib, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.